Kita ke informasi selanjutnya.
Berdasarkan data yang dihimpun Satuan Tugas Penanganan COVID-19 per hari ini 31 Oktober 2020.
Terdapat penambahan kasus sebanyak 3.143 kasus, sehingga total kasus COVID-19 di tanah air sebanyak 410.088 kasus.
Kemudian penambahan kasus sembuh sebanyak 3.506 pasien, sehingga total kasus sembuh sebanyak 337.801 pasien.
Sementara itu, kasus meninggal dunia bertambah 87 orang sehingga total kasus meninggal ada 13.869 kasus.